Tim investigasi gabungan Kepolisian Daerah Sulawesi Tengah sejak Selasa 15 Februari 2022.
Telah memeriksa 17 anggota kepolisian Resor Parigi Mutong.
Laboratorium Forensik Polri juga telah mengambil 20 sampel senjata organik dan 60 proyektil.
Untuk dilakukan uji balistik.
Pemeriksaan pasca bentrok antara masa pengunjuk rasa tolak tambang dengan polisi.
Pada Minggu 13 Februari 2022 lalu yang menewaskan Rivaldi memang dilakukan secara maraton.
Hingga Kamis siang, tim investigasi masih menunggu hasil uji balistik.
Dari Laboratorium Forensik Polri di Makassar, Sulawesi Selatan.
Dari uji balistik itu akan dicocokkan senjata mana yang diduga digunakan untuk menembak Rivaldi.
Sementara itu, keluarga Rivaldi meminta agar pelakunya segera ditemukan dan dihukum berat.
Pelakunya itu harus dicari, dicari dan diurus sampai tuntas. Iya.
Setuntas-tuntasnya. Pelaku ya harus ditemukan secepatnya. Jangan sampai.
Berlarut-larut dan pelakunya itu harus dihukum secara hukum yang berlaku di Indonesia.
Sebelumnya Rabu 16 Februari 2022, Kapolres beserta sejumlah anggota kepolisian Resor Parigi Moutong.
Terlihat membagikan bahan pokok berupa beras dan makanan instan kepada warga di lokasi bentrok.
Di Desa Katulistiwa, Tinombo Selatan, Parigi Mutong.
Jafar Gebuah, Parigi Mutong, Sulawesi Tengah.